Ya, kita saksikan Presiden Joko Widodo sudah keluar dari ruang jenazah di rumah duka di Patrajasa, Kuningan, Jakarta Selatan.
Dan di ruang jenazah di rumah duka, Presiden Joko Widodo baru saja usai melakukan sholat jenazah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari ini saya kembali ke
Takziah di kediaman rumah duka Bapak Profesor B.J. Habibie, meskipun tadi malam saya juga sudah ke RSPAD.
Tapi ini adalah sebuah penghormatan besar kita dari seluruh rakyat Indonesia, dari pemerintah.
Kepada pengabdian beliau kepada bangsa dan negara.
Dan nanti siang juga di Taman Makam Pahlawan di Kalibata saya akan bertindak sebagai inspektur upacara.
Kita semuanya, seluruh masyarakat Indonesia.
Saya mengajak untuk berdoa bersama.
Sama, semoga arwah beliau diterima di sisi Allah Subhanahu wa.
Diberikan tempat yang paling baik di sisinya.
Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan. Terima kasih.
Itu tadi Presiden Jokowi usai menyatakan pernyataannya di depan media.
Dia mengajak seluruh masyarakat Indonesia untuk turut juga mendoakan Presiden ketiga Republik Indonesia.
Yang akan dimakamkan nanti pada pukul 14 waktu Indonesia Barat di Taman Makam Pahlawan.
Dan Presiden Jokowi sendiri akan bertindak sebagai inspektur upacara.

dia melakukan perubahan dengan kemampuan

terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak